Sementara di jalur lainnya, perjalanan dari kilometer 29 Cikarang Utama menuju ke tol layang MBZ sangat lancar kondisinya.
Lalu lintas di tol layang MBZ kilometer 48 Bekasi, Jawa Barat banyak didominasi truk muatan dan angkutan niaga.
Raya Lebaran. Ada dua jurnalis Kompas TV yang sudah bersiap dengan laporannya. Yang pertama ada di Tol Layang Sheikh Mohammed bin Zayed atau Tol Layang MBZ, ada Gracia Adur.
Dan juga ada jurnalis Kompas TV Valentina Sitorus yang memantau di Pelabuhan Merak, Banten.
Saya mau ke Gracia dulu, yang biasanya nih padat Gracia di tol layang MBZ. Kalau sore hari ini, kami sore sudah mulai padat atau masih lancar perjalanan mudiknya?
Sangat lancar, tidak terlihat adanya kemacetan maupun kepadatan arus lalu lintas.
Nah, kalau Audrey dan juga saudara melihat situasi di layar kaca Anda, ini kendaraan didominasi oleh truk angkutan barang atau truk niaga menuju ke arah Cikatama dan juga ada yang menuju ke kawasan industri.
Karena di tempat saya bertugas saat ini tidak jauh dari kawasan industri yang berada di kawasan Karawang Barat, Saudara.
Nah, cuaca di sore hari ini di tol layang MBZ ini sangat mendung.
Nah, tadi dari perjalanan kami, Audrey, dari kilometer 29 sampai ke titik kami bertugas saat ini di kilometer 48, memang sempat terjadi kepadatan arus lalu lintas.
Nah, ada beberapa penyebab.
Mengapa terjadi kepadatan arus lalu lintas dan ini sifatnya situasional.
Dan juga untuk volume kendaraan ini juga meningkat karena hari ini sudah mencapai 33%. Audrey. Waktu yang baik untuk melalui tol layang MBZ jika para pemudik mau melalui tol jalur tol ya, layang MBZ.
satu ratus enam puluh satu orang dengan kendaraan total tiga puluh tiga dua ratus delapan belas
Dan kalau dilihat dari data 24 jam dari Pelabuhan Merak sendiri, ada 47.257 penumpang yang memang berangkat dengan 9.061 kendaraan.
Dan memang kalau dilihat dibandingkan datanya dari keberangkatan pada siang hari hingga waktu setelah maghrib hingga malam hari.
Tengah malam begitu, memang waktu favoritnya itu dimulai dari pukul 6 sore hingga pukul 5 dini hari.
Artinya ini ketika mengingat kita masih dalam masa Ramadan begitu, artinya penumpang ini lebih memilih untuk melakukan perjalanan lewat jalur laut di saat waktu setelah berbuka hingga sebelum sahur.
Dan juga mengingat dengan cuaca yang saat ini panas terik begitu ya, tapi ketika dilakukan pada malam
Hari ini bisa tapi yang menjadi pertimbangan juga tadi kami sempat wawancara dengan warga yang melakukan perjalanan begitu.
Mereka ada yang memilih dalam mudik periode saat ini karena menghindari arus puncak arus mudik yang nantinya diprediksi akan terjadi pada tanggal 6 April 2000.
Dan perlu diketahui juga untuk penumpang yang hendak melakukan perjalanan via laut, mungkin ada kekhawatiran bahwa cuaca ekstrim masih terjadi.
Lengang begitu ya di Pelabuhan Merak, Banten karena diprediksi puncaknya akan terjadi pada Sabtu ini.
Terima kasih laporannya Valentina Sitarus dan juga sebelumnya ada Gracia Adur.